Selamat malam Bu Susi. Terima kasih meluangkan waktu di CNN Indonesia Prime News.
Disebut kemarin begitu Bu dalam unjuk rasa kebijakan Anda kebijakan yang gegabah.
Anda tidak mengerti tentang alat tangkap ikan tradisional yang begitu menguntungkan masyarakat.
Nelayan tradisional, Anda hanya ingin mencari popularitas saja dan lain sebagainya.
Apa tanggapan Anda atau sikap dari Anda sendiri sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan tentang unjuk rasa?
Sebenarnya bukan pertama kali ini terjadi sebenarnya, Bu.
Sebetulnya untuk saya agak aneh kalau masyarakat Cantrang nih demo kemarin.
Karena kita kan setelah pertemuan Ombudsman, ketemu di Pak Presiden.
Kita udah menyetujui mereka minta waktu 2 tahun.
Ombudsman juga kasih 2 tahun dan kita sudah penuhin.
Cuma saya tidak bisa memberikan mereka WPP wilayah lain.
Karena banyak daerah-daerah lain yang tidak setuju dengan alat tangkap cantrang juga.
Dan sebetulnya cantrang itu dulu yang diperbolehkan yang di bawah 30 GT.
Nah, saya juga melihat, bukan kita tidak tahu, jadi kita hasil studi kita.
Alat tangkap cantrang itu kan nangkapnya nangkap ikan rucah, ikan kuniran, mata goyang, ikan-ikan murah.
Nah, sekarang ini pasca penertiban illegal fishing, itu ikan banyak sekali.
Dan banyak yang sudah berubah.
Alat tangkap pakai purse seine, itu dapatnya banyak.
Dan waktu kita ketemu di acara istana itu mereka juga bilang bahwa sebagian dari mereka juga punya alat tangkap purse seine.
Jadi sebetulnya ganti saja.
Kita akan kasih mereka WPP yang bagus perikanannya, yang masih subur, yaitu Arafuru dan Natuna misalnya.
Dan di Laut Jawa juga sekarang subur sekali.

Nilai tangkapannya per kilo itu kalau ikan tangkapan purse seine antara 10 sampai 15 ribu.
Kadang bisa 20 ribu kalau ikannya yang lebih mahal jenisnya.
Justru kondisi kebalikannya sebenarnya. Kenapa mereka kemudian melakukan aksi unjuk rasa ini tentu saja kita harus tanyakan ke mereka.
Tapi apakah ini mereka mengetahui?
Aneh lagi mereka bergabung dengan Gernaspi atau Germas, saya lupa singkatannya.
Yang mana tuntutan Germas itu adalah.
Bubaran Satgas 115, terus kapal-kapal asing minta jalan lagi.
Jadi sebetulnya kalau kapal asing jalan lagi dan Satgas 115 yang menertibkan illegal fishing ini berhenti, kan itu sebetulnya yang ngambil ikan-ikannya mereka juga.
Jadi untuk saya agak aneh.
Dan kemudian kita juga lihat bahwa saya inginkan windfall perikanan.
Nilai tukar.

Dulu waktu Pak Jokowi masuk pertama pemerintahan ini cuma 100.
Kemarin akhir tahun sudah 100.
Tadi saya dapat berita kuartal pertama tahun 2016 itu sudah 100.
Kemudian di Bitung yang katanya kemarin diinfokan kemiskinannya naik, ternyata Bitung nilai tukar nelayannya justru lebih tinggi dari tempat lain.
Dan pendapatan nelayan kemarin juga saya lihat di Metro TV itu sudah tidak jauh lagi.
Karena kapal-kapal asing yang mencuri sudah tidak ada lagi.
Menurut Anda ini hanya sebagian kecil?
Atau orang yang ditunggangi?
Ya, kapal-kapal asing yang setelah moratorium, kan moratorium sudah selesai.
Dan intinya kan kita sebetulnya penertiban IUU fishing ini untuk kesejahteraan.
Supaya ikannya ada.
Pemerintah mau bikin kapal, jaring, kasih sama nelayan, kalau ikannya nggak ada untuk apa?
Nah, selama 10 tahun terakhir itu 115 cold storage bangkrut.
Tidak punya bahan material.
Kemudian jumlah nelayan juga jauh menurun karena tidak menarik, nangkap ikan susah.
Pulau Jawa ini, Laut Jawa sudah overfishing.
Perusahaan mereka kalah oleh perusahaan-perusahaan asing.
Nah, kapal asing ini masuk Indonesia.
Itu mulai dilegalkan tahun
Jadi mereka, tapi persoalannya kapalnya izin satu, kapalnya ada 10, ada 5.
Bahkan merajalela banyak yang tidak berizin sama sekali.
Makanya Pak Jokowi membuat program penenggelaman kapal mengeksekusi undang-undang kita.
Dan juga sebetulnya itu di sisi lain yang tidak kita bicarakan selama ini.
Adalah untuk menjaga kesatuan aksi.
Karena kan ribuan kapal asing ini yang bukan cuma nyuri ikan tapi juga pakai BBM kita.
Nah, mereka juga selama ini kegiatan transshipment apa semua di tengah laut kan.
Nah, kita lihat dari sini itu satu-satunya cara adalah memoratoriumkan mereka.
Untuk sementara kapal-kapal ex asing.
Jadi aneh kalau.
Kemarin bicara tentang moratorium lagi.
Moratorium sudah tidak ada.
Dan kita ingin ini untuk menjadi ya semacam ada tax amnesty.
Jadi sudah melakukan itu ya KKP? Ya?
Ya ini di aneh.
Lalu kita minta mereka untuk deregistrasi saja keluar.
Ke perhubungan minta deregistrasi.
Tanggalkan kewarganegaraan kapal, pulang.
Nah, tapi tentunya kalau ada kewajiban pajak apa ya bayar dulu lah.
Gitu kan. Kita sudah baik, kita tidak mengambil kriminalisasi. Gitu.
tidak diperdendahkan maksudnya bu
Ya, karena bukan itu yang kita tuju.
Kita membuat policy supaya untuk being fair.
Kapal ribuan ini juga kan pasti dulu di Indonesia pasti ada bermain dengan aparat, dengan KKP, dengan semua.
Jadi tidak mutlak kesalahan mereka begitu ya?
Dari negara luar masuk ke negara kita berani begitu saja kalau tidak ada network dan kaitan di sini.
Nah, kita kan bukan mau mencari-cari kesalahan masa lampau. Kita.
Sudah ini selesai, kita bergerak ke depan.
Satu dua oknum mungkin sampai sekarang masih ada.
Bulan Agustus saya pernah juga ngeluh pidato saya bahwa.
Minta tolong pejabat-pejabat tinggi ini.
Ya jangan atau pensiunan atau tokoh masyarakat.
Itu kapal ratusan ribuan di Thailand tidak jalan atau di mana.
Kenapa nggak kamu izinkan saja, kerjasamakan saja.
Kita sudah tutup ini.
Jadi ada pejabat-pejabat yang memang datang.
Ada bekas pejabat, tokoh masyarakat, bersilaturahmi.
Kapal kita di Pulau Jawa ini kan mesti bisa ke mana-mana di Indonesia.
Yang dibilang kapasitas dalam negeri tidak memadai lah.
Sebetulnya banyak kapal lokal yang besar.
Tapi selama ini mereka memarkdown ukuran.
Nah, kapal-kapal cantrang ini banyak yang markdown ukuran.
Mereka takut diukur ulang, dikriminalisasi.
Padahal tidak perlu. Kita putihkan.
Nah, kita juga sekarang buka gerai biar cepat.
Kita kasih WPP di Natuna dan di Arafuru yang subur.
Dulu wilayah ini kebanyakan kapal asing.
Sekarang kita mau dorong nelayan-nelayan Pantura ke sana supaya dapat ikan lebih.
Apakah mungkin mereka merasa kesulitan kalau sampai diarahkan ke arah?
Nggak ada, nggak ada. Mereka juga sampai dari Jawa kan sampai Kalimantan, sampai.
Karena itu alasan yang mereka sampaikan, Bu, terlalu jauh arah yang baru itu.
Ternyata yang kemarin beberapa yang kapalnya besar-besar nyampe juga ke Natuna dan tidak ada masalah. ZEE.
Itu bukan ISIS.
Mereka juga sudah ke Maluku, ke mana kan sampai, bukan tidak sampai.
Dan saya pikir, dan juga pemerintah kan punya program.
Kalau mereka mengalihkan alat tangkap, kita kasih WPP di sana.
Yang kedua, KUR ada untuk pengalihan alat tangkap.
Yang ketiga, mereka bisa minta restrukturisasi untuk masa pengalihan alat tangkap ini supaya tidak berat beban perbankannya.
Untuk yang punya pinjaman terhadap perbankan.
Jadi saya pikir sih agak aneh dan mereka kan masih bisa melaut.
Jadi menurut Anda ini hanya sebagian kecil dan memang ada yang menggerakkan?
Pemahaman ini sebenarnya sudah pernah disosialisasikan.
Saya tidak mau berprasangka, cuma saya melihat ini dan seperti jumlah kapal.
Nanti mungkin Bapak mesti bicara dengan Pak Arief Satria yang hafal sekali prosentase kapal asing, kapal dalam negeri.
Yang mungkin Bapak nanti bisa tanyakan begitu.
Orang dari KKP. Saya kurang hafal prosentasenya.
Tapi yang pasti kapal kapal Indonesia yang besar itu juga ribuan, bukan sedikit.
Hanya selama ini mereka markdown di bawah 30 GT.
Kapalnya 100 GT, tapi markdown di bawah 30 GT.
Kemarin kita ukur ulang, masih ada juga yang nakal.
GT ditulisnya suruh 90 GT.
Jadi ya biasa namanya pengusaha selalu mencari.
Nah, juga kita mesti perbedakan.
Nelayan-nelayan itu kalau kapal sebesar itu.
Itu omsetnya satu kapal yang 60-70 GT sekarang ini purse seine kurang lebih 6 sampai 7 miliaran setahun.
Ya kalau PHP naik sedikit ya wajar kan.
Bu, tetapi kalau misalnya kayak pejabat-pejabat tadi.
Kita bicara soal nelayan tadi mungkin saja ada yang ini.
Tapi kemudian ada pejabat-pejabat yang tadi sering datang begitu.
Melobi ibu tokoh daerah, mantan pejabat juga begitu.
Artinya pemahaman tentang kebijakan ini belum.
Belum merata ke seluruhnya begitu.
Dan apakah mungkin ini yang Anda sebut sebagai bahwa mereformasi sektor perikanan dan kelautan ketika Anda menyampaikan di forum bisnis akhir Maret lalu ini?
Sebuah pekerjaan yang sangat berat.
Jadi ini tidak dipahami seluruh pejabat negara yang ada di.
Karena mereka kan tidak pernah tahu hidupnya nelayan.
Bagaimana dulu susah, sekarang ikan banyak.
Mereka pikir kalau kapal satu masuk.
Dulu kan satu kapal katanya sampai 50 ribu, 100 ribu per kapal.
Tapi persoalannya mereka juga duplikat lagi kopinya.
Di kapalnya ada lebih dari pada izinnya.
Jadi ya saya sih makanya menghimbau, saking keselnya saya bulan Agustus itu hari saya pidato tentang hal ini.
Karena ya capek juga gitu.
Ada dampaknya tidak setelah Anda menyampaikan secara terbuka, pejabat tolong jangan datang ke saya untuk melobi?
Tidak sesering awal-awal.
Sekarang ya sudah jarang.
Ada yang mencoba-coba.
Ya, contohnya sekarang minta tolong.

Padahal kan itu tidak mungkin.
Karena persoalannya adalah satu, ya ini akan membawa kembali illegal fishing.
Bu, bicara tentang kinerja KKP dinilai sebagai kementerian yang cukup bersinar begitu.
Tetapi ini menjelang isu reshuffle justru nama namanya yang ketika yang lain berbicara bahwa nama namanya akan disingkirkan atau digeser atau dipindah.
Justru nama Anda disebut-sebut akan dinaikkan ke menjadi Menko.
Kita akan menjawab nanti.
Kita harus break terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.

Baik dan untuk saya counterpart kerja yang juga sangat baik. Dan rumor saja, saya tidak mungkin bisa menggantikan Pak Rizal dan ya saya lebih senang di teknis seperti ini karena itu saya pikir saya punya strength, saya kan dulu bekas pelaku usaha, saya pikir seperti itu dan Pak Rizal is the best man there Menurut pendapat saya. di tempat itu, di posisi itu. So. Sejauh ini koordinasi kerja antara Ibu seorang Rizal Ramli sangat bagus dengan beliau sangat bagus. Sangat bagus. Sangat bagus. Dari sisi upaya Anda.
Yang selama ini berusaha menghapuskan illegal fishing, penenggelaman kapal-kapal pencuri ikan.
Bagaimana dukungan yang diberikan secara real begitu? Beliau sering-sering bertanya, kritis.
Ya, kita jawab dan so far saya pikir saya sangat muda dan saya pikir best counter.
Kerja untuk saya sekarang ini. Di pemerintahan ini sebenarnya menurut Anda siapa begitu, Bu, yang
Paling sering berhadapan dengan Anda dalam arti koordinasi yang harus cukup keras, kemudian.
Komunikasi yang cukup sulit untuk menjalankan Semua baik, semua baik.
Kita seperti pengukuran kapal dengan Pak Yonan juga sekarang kita sudah buka gerai bersama, baik. Ya.
Kemudian dengan KLH juga untuk beberapa sites juga baik. Semua baik. Saya rasa kabinet ini sangat kompak.
Presiden juga bicara hari ini kita nih politiknya kan cuma politik kerja, tidak politik lain-lain.
Jadi ya kerja saja. Gitu. Cuma kadang-kadang saya orangnya kan sedikit tidak sabaran. Itu kelemahan saya.
Kadang-kadang maunya cepat-cepat gitu. Tapi saya pikir semua kawan-kawan di kabinet juga udah.
Ketika Presiden memanggil Ibu Susi pada hari Jumat lalu ya, itu disebut-sebut sedang.
Membicarakan Apa, Bu, yang disampaikan waktu itu? Sama sekali enggak bicara. Katanya tukar tempat apa wartawan, enggak ada.
Sama sekali kita bicara tentang program KKP yang 3.500 kapal, tentang pembangunan pulau terluar.
Integrated, ada 10 pulau, kemudian ada program cold storage di pulau-pulau itu, kapal angkut, kapal nelayan.
Sama sekali tidak bicara lain-lain. Dan apalagi tentang reshuffle dan juga Ngapa masuk presiden. tentu saja begitu.
Bicara reshuffle sama saya dan sama sekali Mungkin mengkomunikasikan tentang struktur baru tidak begitu. Presiden sempat meminta Ibu.
Untuk tidak berpolemik. Enggak juga, enggak bicara begitu. Ya pokoknya kita harus melakukan deregulasi, deregulasi. Dan sebetulnya kalau
Dibilang kita bikin aturan banyak, enggak betul, karena kita cuma bikin 5 permen yang
Berkaitan dengan stakeholder, satu itu moratorium yang sudah habis, yang kedua transshipment.
Kalau transshipment memang semua dilarang di seluruh dunia. Tapi kalau angkut kapal angkut dari
Fishing ground ke port itu kita sudah fasilitasi dengan observer, dengan adanya pengawasan kamera.
Dengan juga pernyataan nanti daripada pemilik kapal bahwa mereka tidak akan jual ke luar.
Tengah laut, bahwa itu hanya untuk membawa dari fishing ground ke port itu sudah tidak. Kemudian.
Yang Permen 58 kan tentang disciplinary karyawan KKP. Kalau dia melakukan kesalahan kita
Bisa kasih disiplin kan gitu. Kemudian Permen 1 dan 2, satu tentang kepiting dan lobster. Saya pikir itu wajar untuk
Kelestarian. Enforcement di lapangan ya susah juga dan kita juga tidak enforce.
Sampai hari ini tidak kepada para penangkap dan kepada para nelayan kan gitu. Kalaupun ada.
Ya yang ekspor kita atur itu saja. Intinya kita tidak sampai enforcementnya ke lapangan kan.
Tidak seperti itu. Kemudian kalau pukat, cantrang kan dari tahun 1980 sudah ada PP yang melarang.
Itu. Dan selama ini selalu menjadi konflik horizontal antara nelayan, alat.

Misalnya di sektor perikanan sendiri di akhir tahun 2015 dibanding 2014 sendiri seperti apa, Bu?
Kuartal pertama itu kita tumbuh 8,2 PDB-nya.
sebelumnya tidak pernah delapan
Dulu cuma 6,5, 7 mungkin pernah. Maksimal berapa
Tapi ingat saya 6 lebih gitu sebelum pemerintahan ini, sebelum pemberantasan IUU fishing.
Dan terakhir 2015 kuartal terakhir itu 8,9.
Pada saat ekonomi semua sektor melemah, dunia juga melemah, perikanan meloncat, itu kan berarti sudah terasakan.
Karena kapal-kapal asing kan kena moratorium kemarin sampai Oktober kemarin.
Jadi kalau kita bilang kita tidak punya capacity itu tidak betul.
Selama ini ikannya habis diambil oleh kapal-kapal pencuri ikan.
Yang jumlahnya kalau dibanding dengan porsi total jumlah kapal tidak berapa.
Mungkin nanti Pak Bapak harus.
Wawancara Pak Arief.
Lalu menyumbangkan deflasi.
Pada saat semua komoditi inflasi karena harga mahal naik, perikanan harganya turun.
Saya mengerti masyarakat masih belum happy karena harganya masih terlalu tinggi.
Tapi dibanding 2 tahun yang lalu sudah jauh lebih murah.
Sekarang contoh di kampung saya, udang sekarang sehari bisa 1 ton kalau sedang cuaca bagus, musim bagus.
Sudah lama kita nggak pernah lihat.
Kenapa kembali lagi kita tidak ingin mengungkit-ungkit.
Tapi kembali lagi, kenapa kemudian mereka ada yang mengatakan bahwa justru dengan kebijakan baru Ibu ini mereka tidak bisa lagi menghasilkan hasil laut yang lebih banyak dibanding sebelumnya?
Kemarin saya lihat juga ada footage-nya Metro TV di mana?
Di Jepara yang tidak pakai cantrang juga tangkapannya bagus.
Lalu Bitung, Bitung juga nelayan rata-rata dapat 2 juta per orang.
Kemudian Sabang yang biasa 1 ton sehari, sekarang sampai 20 ton, Lampulo, Aceh.
Dan ini mungkin nanti tinggal distribusi saja, kalau satu tempat kekurangan bahan baku ya kita tarik dari tempat lain kan seperti itu.
Baik, Bu, kemudian setelah soal moratorium itu sudah dicabut begitu selesai, kelanjutannya apa?
Apa hanya seperti ini aja?
Kemudian kelanjutan untuk menjaga agar kapal-kapal asing yang
Nanti bisa.

Izin satu tapi kapalnya ada 10.
Pemerintah kan sudah buat Satgas 115 dan KKP juga PSDKP kita sudah dilengkapi dengan kapal tambahan aja bulan ini jadi besok nih.
Saya launching 4 kapal Orca besar 60 meteran.
Nah, ini akan kita dorong ke Natuna dan jagain perbatasan-perbatasan.
Nah, kemudian kita kerjasama dengan Google untuk memantau.
Kemudian kita juga kerjasama dengan.
Juga dengan Noah.
Juga dengan Australia.
Dengan Timor Leste.
Dan Papua Nugini.
Untuk bekerja sama memantau perbatasan kita.
Orang yang mencuri sih pasti tetap ada.
Dan kita recovery.
Kan setahun ini ribuan kapal berhenti.
Kaya banget dan itu yang kita nikmatin.
Sekarang oleh para nelayan.
Sehingga nilai tukar nelayan naik jadi 100.
Bu, kemudian ketika apa namanya?
Berjalan program ini berjalan baik begitu.
Untuk tingkat kelanjutannya.
TNI dalam soal peledakan kapal.
Misalnya, itu masih akan terus terjadi.
Kan dalam satu.
Karena memang ada yang mempertanyakan efisiensi.
Dari peledakan.
Dan itu kemarin 30 selama satu tahun kemarin.
Tidak nyampe 1 miliar.
Untuk peledakan kapal.
Jadi masih akan terus.
Efek deteren itu masih akan terus di ke depan.
Kan itu undang-undang.
Bukan persoalan deterrent effect lagi.
Memang undang-undang kita seperti itu.
Dan itu harus kita laksanakan.
Undang-undang kan amanah.
Untuk apa kita buat undang-undang?
Kalau tidak dilaksanakan.
tidak dilaksanakan untuk perusahaan yang lainnya
Tidak di.
Ada untuk mengatur kita.
Baik, di tengah.
Yang dilakukan oleh Kementerian KKP.
Ada tidak kemudian kementerian-kementerian lain?
Yang justru mengkritisi kinerja dari.
Tidak ada yang menyampaikan.
Baik. Bu, ini sedikit.
Di luar KKP, Bu, tapi di
Masih tentang figur Ibu Susi.
Ini sebagai pertanyaan penutup gitu.
Nama Ibu Susi.
Cukup populer di sejumlah survei.
Bahkan namanya cukup tinggi.
Dalam konteks apa? Dalam konteks.
Figur yang bisa.
Menyaingi sosok Basuki.
Cahayapurnama atau Ahok.
Dan Anda disebut-sebut akan diminta untuk.
Mengundurkan diri dari kabinet. Media tuh.
Rumornya banyak sekali. Pertama.
Saya mau jadi Menko. Sekarang.
Pak Ahok itu.
Gubernur yang sangat.
Saya pikir banyak membawa perubahan.
Figur sebaik beliau.
Tidak mudah di negeri ini.
Saya salah satu.
Yang mengagumi Pak Ahok.
Selalu bikin rumor.
Karena itu kita.
Mengklarifikasi ini artinya apakah.
Bisa kita artikan, Ibu Susi?
Tidak tertarik sama sekali atau?
Melihat nanti saja. Rumor saja.
Saya kadang-kadang bingung, kau tuh dari mana?
Asalnya dari mana?
Dan saya apalah kan.
Saya dapat kepercayaan dari Pak Presiden.
Begini juga sudah luar biasa.
Jadi menurut Anda.
Sosok Pak Ahok ini adalah.
Sosok yang tepat. Ya, beliau orang hebat.
Sejauh ini menurut Anda?
Saya rasa kerasnya Jakarta memang harus.
Diimbangin oleh orang sekeras beliau.
Anda merasa karakter kinerja.
Seorang Ahok dan karakter kinerja.
Seorang Susi Pudjiastuti.
Tidak sama, berbeda-beda.
Pasti beda orang. Tidak mungkin.
Ahok cara Susi ya beda. Dan.
Cara Pak Yonan beda.
Acara menteri ini beda.
Kami pernah menanyakan hal serupa.
Wali Kota Surabaya.
Dengan tegas Bu Risma bilang.
Saya tidak akan mencalonkan diri.
Sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Kalau Ibu Susi ini artinya?
Ya, kalau beliau kan memang sudah jadi kepala daerah, bisa menjawab.
Jadi tidak tahu.
Bagaimana mau menyikapinya.
Apakah mau menolak apa nanti lihat nanti saja begitu?
Kan juga kontennya kan.
Saya bukan karir.
Menteri kan membuat.
Bukan pimpinan daerah.
Berbeda saya pikir. Oke.
Baik, Bu, terakhir sekali.
untuk kkp ini ke depan di dua ribu enam belas
Di 2016, di 2015 akhir tahun.
Sudah meningkat PDB-nya.
Apa jaminan atau target gitu?
PDB-nya akan semakin meningkat lagi atau?
Target kita setelah kapal.
Berikan waktu.
Ke CNN Indonesia.
Prime News. Selamat malam.